Mungkin kali main nuduh aja.
Yakin seyakin yakinnya kalau misalnya Bu Messi itu adalah dalang yang membuat siluman ular keluar, Pak RT.
Bu Menit jangan suka nuduh orang sembarangan.
Nanti kalau nuduh nggak ada buktinya malah jadi fitnah.
Kumaha? Bener kan belum ada buktinya. Kok bisanya nuduh Bu Messi?
Tapi jangan fitnah dulu. Fitnah lebih kejam daripada fitness.
Udah banyak warga di depan rumah kita.
Iya Om, bener banget kata Bella.
Iya, Mami, kata Bella bener.
Astaga, demo deh, demo deh ya tuh. Ah.
Bentar ya, Bu Ranti ya. Ya, ya, barudak ya.
Aduh, si Aris apa jangan-jangan kawin lagi ya dia?
Bukan dimakan siluman kayaknya.
Pak RT, Pak RT, Pak RT.
Nanti.
Kalau mau demo itu, bu yang tertib dong.
Kalau mau teriak ya satu-satu, apa keluhannya?
Ya, kami ini mau bicara sama Pak RT.
Pak RT mana? Pak RT!
Sabar ya. Aduh.
pak rt pak rt
pak rt keluar
Keluar.
Iya sih, Pak RT mana sih?
Ini rame-rame gini ada apa?
Iya Pak RT, hewan ternak peliharaan kami hilang semua Pak RT.
iya pak rt
Iya.
Tahu nggak Pak RT?
Ternak saya semua pada hilang, Pak RT.
Iya, Pak RT.
Jadi semuanya kehilangan hewan ternak.
Iya, Pak.

Kalian tahu siapa yang melakukan ini?
Lo coba itu pada diem, ketelak sendok.
Harulang gini malah pada bengong.
Habis yang ngambil ternak itu.
Siapa Bu Siti, jangan nanggung dong.
Iya benar, Pak RT.
iya betul pak rt
Abis Rafa mau pamit ya. Ya udah.
Ya udah hati-hati sana.
Jadi aja ketahuan kalau aku kagetan. Ah.
Kalian yakin semua ini akibat perbuatan siluman ular?
Iya. Iya bener Pak RT.
Karena saya ngeliat dengan mata kepala saya sendiri, Pak.

karena kita harus kembali ke tempat yang sama
karena kita harus kembali ke tempat yang sama
karena kita harus kembali ke tempat yang sama

Ah!
Ini buktinya, Pak.
Eh, lo coba itu. Itu kebeler.
Ini juga masih kerasa sakitnya.
Kok sampai begitu sih?
Ini kakinya tuh dililit sama siluman ular.
Ah, gimana sih lu?
Nah, berarti tuh siluman ularnya udah gangguin kampung kita ini ya.
Yang satu budeknya kelewatan.
Lah yang satunya lagi tulalitnya kebangetan.
Gimana sih lu?
Pak RT, bukannya Siti aja yang lihat siluman ular itu.
Saya juga lihat, Pak RT.
Betul, Pak RT. Juga pada lihat ya.
Pak RT harus cepat bertindak, Pak RT.
Untuk menghentikan teror siluman ini.
Iya betul Pak RT.
Iya benar, Pak RT. Iya benar, Pak RT.
Sabar, sabar para warga.
Kalau boleh cerita.
Bukan cuma kalian yang menjadi korban siluman ular.
Kambing, ayam, bebek, hilang semuanya.
Jadi bukan cuma kalian, saya pun bisa merasakan apa yang kalian rasakan.
Bu, kalau ditanya sekarang harus bagaimana?
Saya juga nggak bisa mikir, Bu.
Percayakan sama saya.
Saya dan para hansip.
Insya Allah akan menyelesaikan ini secepat mungkin.
Ya, sekarang mendingan pulang aja lah.

Pak RT, permisi, permisi. Kasih jalan, kasih jalan.
Jalan, kasih jalan.
Apalagi Bu Menil, ini teh ada apa?
Pak RT, saya punya info penting.
Saya teh tahu siapa dalang yang sudah membuat siluman ular teh datang.
Sudah meneror warga kita, Pak RT.
Kalau bukan Bu Messi.
Yakin, yakin.

Kalau misalnya Bu Messi itu adalah.
Dalang yang membuat siluman ular keluar, Pak RT.
Bu Menit jangan suka nuduh orang sembarangan.
Nanti kalau nuduh nggak ada buktinya malah jadi fitnah.
Kumaha? Bener kan belum ada buktinya.
Kok bisanya nuduh Bu Messi?
Tapi jangan fitnah dulu.
Fitnah lebih kejam daripada fitness ya.
Eh, Teh Ranti nih.
Saya mah bukannya fitnah.
Saya mah lihat sendiri.
Bu Messi itu pakai bros sisik ular.
Itu apa lagi coba ya?
Buktinya kan sekarang siluman ular keluar.
Nah, Bang Dik baru inget nih.
Tempo hari kita bertiga nih ya.
Ngeliat siluman ular.
Di rumah Bu Messi.
Tuh kan bener Pak RT.
Tuh, Bu Ranti dengar.
Masalahnya Bu Messi itu kan selalu dikejar-kejar sama cowok ganteng.
Ane baru tahu.
Makanya mereka pada kecapean.
Jangan-jangan bener tuh.
Bu Messi yang jadi siluman ularnya.
Bisa jadi ya.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ibu-ibu, bapak-bapak sabar dulu.
Sabar dulu semuanya.
Kita teh nggak boleh nuduh Bu Messi sembarangan.
Warga juga jangan gampang kemakan isu.
Kan belum tentu buktinya benar.
Betul para warga.
Jangan main hakim sendiri.
Jangan ada yang main anarkis di sini ya.
Ini nggak bisa dibiarin, Pak RT.
Kita harus cepat bertindak untuk melindungi desa kita.
Iya, Pak RT.
Pak RT harus tanggung jawab, iya betul. Iya nih Pak RT.
Iya.
Percayakan sama saya dan juga aparat.
Rieut aing mah hulu.
Can dahar.
ya udah deh mbak
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak.
Besok-besok kalau main ke rumah telepon aja dulu.
Mbak juga harus lebih hati-hati ya.
Karena kejar banyak cowok tuh ntar.
Mbak Messi bisa bela diri.
Eh, bela diri.
Ya udah saya pamit pulang ya, Pak.
Ya udah, hati-hati ya dong.
Aduh, segitu aja sampai nggak percaya.
Yaudah Zara, yuk kita pulang aja yuk.
Jangan, jangan pulang ke rumah.
Kan masih ada om itu yang mau ngelamar mami.
Terus kita ke mana?

هيتكسر بقى.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, tunggu, tunggu, tenang.
Aduh, ternyata gak cuma cowok-cowok ya yang ngejar Messi.
Cewek-cewek juga ya?
Kami tuh datang ke sini tuh mau komplain.
Kami tuh gak terima, Bu Messi.
Nih, gara-gara Bu Messi melakukan pesugihan ular.
Semua hewan warga tuh jadi tumbal.
Kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Siapa yang ikut pesugihan?
Pesugihan ya enggak lah.
Eh, Bu Messi tuh gak usah ngeles.
Saya tuh udah tahu Bu Messi itu melakukan pesugihan ular.
Buktinya tuh cowok-cowok semuanya pada naksir sama Bu Messi.
Kalau nggak pakai mah nggak mungkin atuh.
Yang namanya Ibu Messi Sukaisi Rini Hoba.
Dari dulu emang udah cantik paripurna.
Ke siapa pun pria.
Nggak perlu pakai pesugihan.